Cinta yang sangat besar yang kamu sediakan untuk saya.
Sudah mengubah benci.
Menjadi cinta yang abadi.
Andini Karisma Putri.
Kenapa dulu saya bisa.
Gimana? Kamu udah sampai?
Tante harap kamu baik baik aja ya di sana ya.
Tante masih kangen loh sama kamu.
Ya, Pondok Pelita semuanya aman.
Kita semua sehat-sehat, alhamdulillah.
Dan kita di sini lagi ngumpul di panti asuhan.
Karena kita mau bikin syukuran.
Untuk kepulangan Aldebaran.
Jadi whenever, kapan pun.
Kamu merasa rindu keluarga.
Kamu bisa telepon tante.
Kamu bisa datang ke sini at any time ya.
Kalau perlu kamu tinggal di sini juga.
Tante akan senang sekali.
Yaudah, kalau gitu kamu sehat-sehat di sana ya.
Terima kasih ya Allah.
Telah benar-benar hilang.
Saya bersyukur bahwa hubungan saya dan Sal.
Bisa kembali seperti sebelumnya.
Tidak seperti yang saya khawatirkan.
Dan saya harus segera ke makam Malika.
Untuk menceritakan bahwa.
Semua sudah baik-baik saja.
Dan saya sengaja tidak tanya soal Sienna.
Karena memang nggak perlu.
Biar itu menjadi keputusan Sal sepenuhnya.
Maksud kamu?
bisa kembali seperti sebelumnya
Untung gue masih nyimpan beberapa foto Andin sama Sal.
Karena gue.

Gak akan sia-sia ambil foto mereka.
Pasti akan ada gunanya.
Dulu buat Sienna.
Dan sekarang kepake juga buat Aldebaran.
Apa kamu yakin kalau Andin itu setia sama kamu?
Kamu bisa lihat sendiri kan mereka sedekat itu.
Al.
Al itu jagain Mbak Andin banget.
Andin juga sering curhat sama mama papa saya.
Kalau dia itu sangat nyaman dengan Sal.
Tapi Mbak Andin juga pernah cerita sama saya kalau dia juga.
Belum bisa move on dari kamu.
Tapi kalau nggak move on, bukan berarti hatinya itu masih full ke kamu ya.
Apalagi dengan keberadaan kamu yang gak jelas, jadi ya wajar kalau dia bisa.
Bisa sedekat ini sama Sal. Dia butuh sandaran, dia butuh seseorang.
Dan akhirnya dia dapetin itu ya di Sal.
Gak seperti Andin yang seharusnya saya kenal.
Saya nggak terlalu percaya dengan ucapannya. Tapi ada bukti foto yang dia bawa.

Andini Karisma Putri.
Sebentuk cinta.
Bersama seiring berjalannya.
Sebentuk cinta yang tidak pernah direncanakan sebelumnya.
Cinta yang terasa.
Setelah melalui berbagai perjuangan.
Yang sempat sangat membenci kamu.
Ketulusan yang kamu berikan.
Cinta yang sangat besar yang kamu sediakan untuk saya.
Sudah mengubah benci.
Menjadi cinta yang abadi.
Andini Karisma Putri.
Kenapa dulu saya bisa.
untuk mendapatkan informasi terbaru

Sempat membenci Andini.

Saya nggak tahu tentang apa kebencian itu.
Pasti Aldebaran lagi mikir nih soal kedekatan Mbak Andin dengan Sal.
Kamu gak perlu konfrontasi ke Mbak Andin ya.
Saya kan harus tanya juga masalah ini supaya jelas.
Kamu itu cuma lupa ingatan, Al.
Tapi bukan orang yang gak paham perasaan.
Coba deh kamu pikirin apa yang sudah saya kasih tahu semuanya ke kamu.
Ya mungkin baru perasaannya aja yang selingkuh.
Tapi ya nggak menutup kemungkinan kan, Pak.
Kalau dibiarin berlarut-larut, ya mungkin bisa.
Bisa menjadi jauh.
Bahkan sebelum kamu pulang pun hubungan mereka itu udah jauh loh.
Saya sih nggak nuduh ya.
Ini cuma pantauan saya aja selama ini.
Saya melihat kalau Mbak Andin itu memang.
Memang benar-benar nyaman selama di dekat Sal.

Bahkan pacarnya Sal pun sakit hati loh melihat itu.

selama kamu mau pulang
Gak aneh juga sih.
Ada perempuan sendirian.
Mengharapkan suaminya itu pulang.
Selama 2 tahun.
Dan tiba-tiba ada laki-laki muncul, tampan, baik.
Dan dia memberikan perhatian penuh.
Sedangkan suaminya ya masih belum jelas keberadaannya di mana.
Pak Ustadznya udah sampai, Pak.
Nanti saya panggilkan, sekalian saya panggilkan orang-orang semuanya.
Bu Rosa, kalau udah nggak ada yang ditunggu lagi.
Ada baiknya kita mulai, kasihan anak-anak udah mulai kepanasan.
Ya, betul sekali lagi.
Lo juga kasian nanti Andin sendirian di rumah ya.
Kalau gitu saya cari Aldebaran dulu, Pak ya.
Biar saya aja yang cari.
Kamu urus semuanya di sini.
Saya cari Aldebaran ya.
Kalau gitu Pak, saya izin.
Buat Pak Ustadznya.
Oh ya, kamu tau nggak, Al?
Kalau panti asuhan ini dulunya tempat Reina tinggal.